Dari 65 gelas menjadi hanya 5 gelas yang terjual dalam sehari.
Itulah dampak nyata pandemi pada sari tebu petani.
Usaha minuman tebu yang dirintis Mateus Raymond pada 2018 lalu.
Mateus memang mengambil segmentasi pembeli menengah ke atas.
Yakni pengunjung pusat perbelanjaan.
Pandemi dengan segala aturannya membuat pengunjung mal menurun tajam.
Terlebih kala itu ia belum masuk ke platform digital.
Sehingga mau tak mau usahanya vakum. Gimana survive-nya ya kita bertahan aja. Memang kalau misalkan yang harus nombok ya pasang badan gitu aja. Semakin lama sih kita nanti semakin nambahin ya. Cuma bertahap sekarang yang ada itu variannya sari tebu campur jeruk lemon, terus sari tebu campur jeruk songkit, sari tebu campur.
Lidah buaya, terus sama satu lagi biji selasih. Namun Mateus bersyukur adanya perluasan vaksinasi.
Mampu memulihkan angka pengunjung pusat perbelanjaan.
Sehingga penjualannya perlahan pulih.
lebih bersih lebih fresh dan menarik kemasannya
Mateus adalah potret salah satu pelaku UMKM yang masih membutuhkan bantuan digital, minimal promosi di media sosial.
Hal ini turut dibenarkan Richard Sambera, co-founder dari Kaya.id.
Pandemi menghadirkan tantangan baru bagi UMKM.
Seperti kesulitan biaya sewa dan belum hadirnya produk mereka di ranah daring.
Sistem kemitraan dengan mengganti uang sewa menjadi sharing revenue atau pembagian pendapatan.
Serta bantuan promosi.
Media sosial memegang peranan penting.
Selain fasilitas tempat yang kita kerjasamakan dengan Mall of Indonesia ini.
Juga dukungan dari online, ya, pemasaran online yang kita lakukan.
Karena ini penting, banyak sekali UMKM yang hanya melakukan produknya.
Memasarkan offline, tapi kurang di online.
Selain bantuan promosi media sosial,
Penjualan melalui aplikasi pesan antar makanan daring mampu memperluas pasar, seperti yang dilakukan Taufik Hidayat, pedagang sari tebu murni di kawasan Ragunan, Jakarta.
Jakarta Selatan. Ia terdaftar di 3 aplikasi pesan antar makanan daring. Namun, pembelian langsung masih jadi sumber utama pendapatannya. Ya kadang 100.000 dapat, kadang 200, 300 sampai sih. Iya, itu kalau diuangkan. Kalau per gelasnya, Mas, mungkin? Kalau per gelas ya kira-kira 20, antara 20, enggak, kalau enggak 30-an lah.
Merasa terbantu sih, yang biasanya lakunya dikit, jadi lakunya banyak gara-gara ada online gitu.
Sehari banyak yang langsung sih. Kalau online sekarang lagi lumayan sepi.
Sejak berjualan pada awal 2020, Taufik memang sengaja memilih lokasi dekat Ragunan.
Karena kondisi jalan yang selalu ramai.
Ia pun menyasar orang-orang yang lewat atau tinggal di sekitar kawasan Ragunan. Biasanya memang kalau lewat sini biasanya memang beli. Kebetulan juga istri saya sedang hamil, lagi pengen ini. Mungkin di cuaca hujan seperti ini kan kita terlena jadi nggak jarang minum gitu. Ya kita ganti dengan ini, kan manis-manis itu, jadi biar nggak terlena dehidrasi kita. Ya yang pertama ya seger aja, yang kedua juga murni, gulanya murni aja.
Dari kisah Mateus dan Taufik, setidaknya ada tiga hal yang menjaga eksistensi usaha.
Para pelaku UMKM di tengah pandemi COVID-19.
Yakni pemasaran melalui internet, bantuan pendanaan, serta penciptaan permintaan.
Diana Valencia, Septiadi Pradana, Jakarta.